Meski telah disahkan DPRD Kabupaten Jepara pada awal Mei lalu,
Perda Rancangan Tata Ruang dan Wilayah RTRW yang melarang adanya aktivitas tambak udang di wilayah Karimun Jawa.
Masih terus menuai reaksi pro kontra di masyarakat.
Sejumlah warga di Karimun Jawa menyatakan keberatan terkait limbah tambak udang yang masuk ke laut.
Sehingga mencemari perairan Karimun Jawa yang merupakan destinasi wisata.
Di lapangan itu sangat menyedihkan.
Sebab si petambak ini tidak ada pengolahan air limbah.
Jadi terus dibuang ke laut.
Sementara biota yang ada di sekitarnya itu mati semua.
Kerang, kepiting, kemudian.
Namun alasan limbah tambak udang yang mencemari air laut ini
Dianggap para pengusaha tambak hanyalah sebuah alasan.
Yang membawa kepentingan sekelompok orang, terutama beberapa pemilik hotel dan resort.
Sebagai bukti keseriusan mereka,
Pihak pengusaha tambak akan melakukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi untuk pembatalan.
Limbah kan namanya harus ada IPAL.
IPAL itu instalasi pengelolaan air limbah.
Itu kan harus ada sistem-sistemnya tersendiri.
Terus treatmentnya, cara pengaturannya, gitu.
Tapi kalau soal limbah itu kok masih dipakai sistem oleh petani kok kurang baik.
Pemerintah wajib membina.
Ini loh cara pengaturan yang baik.
Pro kontra antar warga ini pun sampai ke pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Yang kemudian mencoba melakukan mediasi kedua pihak.
Namun sampai saat ini tidak tercapai kata sepakat.
Yang telah kami koreksi adalah ternyata.
Adanya proses yang memang menurut aduan dari masyarakat.
Belum memenuhi asas-asas prosedur yang baik.
Apa itu? Misalnya saja yang juga karena pelibatan masyarakat kurang.
Terus kemudian ada juga yang masyarakat menyampaikan bahwasanya.
Ternyata ada yang diduga juga tidak sesuai dengan Perda Provinsi Jawa Tengah.
Meski telah disahkan, perda larangan tambak udang di kawasan Karimun Jawa ini
Baru bisa dijalankan setelah 2 tahun kemudian.
Hal ini untuk memberi kesempatan petambak udang beralih profesi.
Damar Sinuko, Jepara.